3 tahun pemerintahan Jokowi JK, salah satu faktor ataupun aspek yang terus digenjot sejak awal adalah pembangunan infrastruktur.
Ambisi Presiden begitu tinggi untuk membangun infrastruktur yang dapat dirasakan langsung oleh masyarakat.
Pertanyaannya sekarang adalah sudah sampai sejauh mana infrastruktur kita dibangun dan mana yang kemudian menjadi prioritas dan apa kendalanya?
Nah, hari ini saya akan jawab langsung dengan tanyakan langsung kepada Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat, Bapak Basuki Hadimuljono.
Pak Basuki, apa kabar?
Baik, terima kasih.
Terima kasih, Pak, sudah meluangkan waktu untuk CNN Indonesia.
Kita bicara mengenai pembangunan infrastruktur, Pak Basuki.
Sudah 3 tahun pemerintahan Jokowi JK, apa yang paling terasa di Kementerian PUPR?
Dan sebenarnya publik bertanya juga, Pak.
Sudah sampai sejauh mana sih Pak pembangunan infrastruktur kita saat ini?
Tadi pertama Pak Renat menyampaikan bahwa program Presiden Jokowi yang ambisius terhadap infrastruktur ini.
Karena apa yang kami lakukan, apa yang diperintahkan oleh Presiden pada kami adalah untuk mengejar ketertinggalan.
Jadi yang kita kerjakan semata-mata untuk mengejar ketertinggalan dalam rangka penyediaan infrastruktur ini.
Sehingga kita bisa bersaing dengan negara-negara lain.
Saat ini yang tengah menjadi prioritas untuk Kementerian PUPR apa, Pak? Bidang yang mana?
Pertama untuk bidang transportasi atau konektivitas.
Kami ditugasi untuk membangun 2.600 km jalan nasional.
Yang kedua, 1.000 km jalan tol.
Yang ketiga, jalan nasional tadi termasuk jembatannya.
Kedua-duanya insya Allah akan bisa kita capai.
Tol misalnya, 1000 km.
Pada tahun ketiga ini,
Kita sudah bisa menambah atau mengoperasikan jalan tol baru.
Oke, jadi untuk tahun 2017 sudah berapa kilometer jalan yang telah dibangun, Pak? Ya.
Jadi kalau yang jalan tolnya pada saat akhir 2015.
Kita mempunyai 780 km jalan tol sejak Jagorawi dibangun.
Dan 2017 ini kita menambah 568 km jalan tol baru.
Dan diharapkan dari target 1000 km pada 2019.
Kita akan bisa mencapai minimal 1.851 km jalan tol baru.
Kalau jalan nasional saya kira sudah lebih dari 2.600 km kita bangun.
Kita sudah bisa menembus lebih dari 3.800 km dari 4.300 km.
Artinya hampir selesai ya Pak?
Untuk jalan Trans Papua.
Belum jalan-jalan perbatasan.
Di Kalimantan, di NTT sekarang jalan perbatasan 176 km sudah lengkap kita bangun.
Proyek tentu ada kaitannya dengan anggaran ini, Pak.
Ini anggaran yang banyak juga kalau sebagian kalangan yang menilai.
Bagaimana dengan penggunaan anggarannya?
Mana yang kemudian menjadi alokasi anggaran dari APBN?
Atau ada tidak sih Pak pos-pos APBN lain yang kemudian harus dikurangi?
Untuk bisa menggenjot ke atau dialokasikan untuk ke PUPR?
Kalau anggaran kita rata-rata dari APBN itu sekitar 100 triliun.
Tahun 2017 ini 104 triliun.
Tahun 2018 sudah dialokasikan 106 triliun.
Tapi mohon diingat apa yang menjadi tanggung jawab.
Tanggung jawab kami di Kementerian PUPR tidak hanya 106 triliun itu.
Di pembangunan jalan tol, itu 35 ruas jalan tol yang sekarang under construction.
Sedang dilaksanakan, itu investasinya nilainya tidak kurang dari 260 triliun.
Jadi sisanya akan didapat dari investasi begitu, Pak?
Jadi pertama, di ruas-ruas jalan tol yang memang secara ekonomis dan finansial.
Viable, pasti diambil oleh swasta dan diberikan pada swasta.
Sini ada beberapa swasta, kalau saya boleh sebutkan dari Astratel misalnya.
Itu dari jalan tol Merak sampai Jakarta dan juga Cipali.
Kemudian yang kemarin baru diresmikan di Jawa Timur itu juga miliknya Astratel.
Kalau itu tidak berminat, maka dicoba dengan KPBU, kerjasama pemerintah.
Jadi seperti misalnya tadi Padang Pekanbaru.
Apa yang menjadi ruas yang dibantu oleh JICA itu adalah bagian dari pemerintah.
Sehingga swastanya akan menaikkan nilai ekonomi dari swasta.
Kalau itu tidak, maka ditugaskan pada BUMN.
Jadi tidak semuanya sekarang ini kan ada kesan bahwa semuanya BUMN.
Kalau kita memberikan sebenarnya memberikan peluang yang
Seluas-luasnya pada swasta untuk tol.
Tapi ternyata tol ini kan investasi jangka panjang.
Dan biasanya 5-10 tahun pertama setelah jadi itu masih cost.
Belum mendapatkan revenue.
Karena argometernya bank jalan terus.
Setelah tahun ke-10 nanti baru bisa mendapatkan revenue.
Ini harus memang harus dihitung dan membutuhkan swasta-swasta yang benar-benar dedicated.
Kalau tiga ini tidak tertarik atau tidak dapat melaksanakan, baru APBN masuk.
Demikian tadi wawancara saya dengan Menteri PUPR Basuki Hadimuljono.
Untuk menjawab bagaimana tantangan ataupun pembangunan infrastruktur kita.
Di 3 tahun pemerintahan Jokowi JK.
Selanjutnya saya kembalikan ke studio.